Pagi telah tiba, saatnya para karyawan ini bersolek mengenakan setelan jas lengkap dengan dasi.
Ya, siapa bilang mengenakan setelan jas seperti ini hanya bisa dilakukan pegawai kantoran?
Faktanya, semua karyawan pabrik tahu di Kecamatan Sukaraja, Bogor, Jawa Barat ini juga tidak mau kalah.
Semua buruh pabrik tahu Enjoy mengenakan jas lengkap saat bekerja meracik bahan pembuatan tahu mentah.
Meski berkutat dengan kepulan asap dan debu tungku, mereka tampak tekun memproduksi tahu di pabrik yang beroperasi sejak akhir tahun lalu itu.
Panasnya hawa saat memasak tahu dirasakan para buruh pabrik ini.
Mereka sesekali rehat menghirup angin sambil mengendurkan ikatan dasi dan jas.
Enjoy-enjoy aja, enak-enak aja, tapi ya demi tampil beda, demi tuntutan kerja juga ya alhamdulillah mau gak mau ya harus mau gitu.
Kalau pakai gini ya.
Alhamdulillah gitu, istilahnya kelihatan bersih di pabriknya ya.
Kan kebanyakan di pabrik tahu itu biasanya nggak pakai baju kebanyakan.
Kalau di sini alhamdulillah ini pakai jas semua.
Aturan berseragam rapi ala kantoran ini sengaja diwajibkan oleh pemiliknya.
Demi memotivasi semangat karyawan meski menjadi buruh di bidang non formal.
Dan sekarang saya terapkan kepada teman-teman saya yang bikin tahu.
Karena untuk tampil beda.
Biar hasilnya pun beda.
Untuk memotivasi mereka semangat bekerja.
Jadi bukan hanya di kantoran saja yang berdasi, berjas.
Jadi kita juga pabrik tahu juga bisa gitu.
Jadi tampil beda, kerja tahu rasa kantoran.
Pelanggan pun merasa aman membeli tahu di sini.
Karena dinilai bersih dan berkualitas karena tahu diproduksi tanpa bahan pengawet.
Ya, karena saya lihat sendiri, Pak, ketahuan ya, buatnya bersih segala.
Pedagang tuh.

Enak, rapi.
Sebelumnya, pemilik pabrik tahu ini adalah pedagang tahu keliling dengan penampilan necis selama 3 tahun terakhir.
Perjuangannya membuat pemuda asal Bandung itu berhasil mendirikan pabrik tahu sendiri hingga memiliki banyak karyawan.
Meski telah memiliki karyawan, sang pemilik tetap berjualan keliling kampung dengan mengenakan jas lengkap dan kacamata.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.